Kita beralih ke berita lainnya.
Akibat kemarau panjang, warga Wonosalam Jombang terpaksa berburu air ke tengah hutan sejauh 2 km demi mendapatkan air bersih.
Namun sayangnya, air yang diperoleh justru tidak layak karena keruh dan berbau.
Meski demikian, warga tetap mengkonsumsi karena tidak ada pilihan lain.
Sungai kecil di tengah hutan inilah yang menjadi tujuan sejumlah warga Dusun Tegalan, Desa Sumberjok,
Kecamatan Wonosalam, Jombang saat kemarau tiba.
Memasuki musim kemarau, warga di dusun tersebut selalu mengalami krisis air.
Meski air di sungai ini jauh dari layak, namun warga terpaksa memanfaatkan air tersebut karena tak ada sumber air lainnya.
Warga pun tak merasa takut akan terkena penyakit jika mengkonsumsi air tersebut.
Sudah berapa lama, Bu, cari seperti ini, Bu?
Saya ya 7 tahun.
Buat apa ini airnya?
Untuk menuju lokasi, warga harus menempuh perjalanan kaki sejauh 2 km.
Dari 35 kepala keluarga di Dusun Tegalan, hampir sebagian warga menggunakan air tak layak konsumsi tersebut.
Jadi yang nggak punya apa namanya sepeda, mungkin ya ke sini ngambil.
tapi yang punya sepeda dia mengambil air
Punya sepeda, itu di Babatan sana ngambilnya.
Alami kekeringan 7 tahun berturut-turut saat musim kemarau, warga Dusun Tegalan berharap pemerintah Jombang terketuk hatinya dan mau memberikan bantuan air bersih ke warga.